Dengan angka, tapi saya sangat optimistis bahwa permohonan akan dikabulkan. Dasarnya apa?
Kalau kita melihat ya pemberitaan di media dan suasana kebatinan di MK ya, dan di sekeliling MK.
Saya kasih optimisme itu punya alasan yang cukup kuat ya.
Memang perdebatan-perdebatan yang kita saksikan selama ini kan selalu mengkonkaskan paradigma.
Yang berbeda. Paradigma yang ya pada satu sisi bicara mengenai judicial activism,
Pada sisi yang lain bicara mengenai judicial restraint.
Pada saat sisi yang lain bicara mengenai corong keadilan atau corong undang-undang misalnya.
Dua hal ini akan selalu dipertentangkan. Tapi kalau saya melihat
MK ini akan mengkoreksi kesalahan yang dilakukan dalam putusan MK.
90. Oleh sebab itu, saya punya optimisme bahwa MK akan melahirkan putusan yang progresif.
Dan responsif terhadap apa yang dia rasakan ya.
Apalagi kalau kita melihat ya bahwa amicus curiae itu sudah banyak sekali masukkan.
Memang akan dipertimbangkan oleh majelis hakim itu hanya 14 atau 16.
Sisanya tidak, karena didaftarkan terlambat ya.
Tapi paling tidak ini menunjukkan antusiasme dan concern publik ya.
Mengenai apa yang terjadi dengan demokrasi di Indonesia.
Dan saya yakin ya, ketika Megawati menyampaikan amicus curiae-nya itu,
Megawati memberikan satu suntikan energi yang baru, yang positif.
Kepada Mahkamah Konstitusi untuk betul kembali kepada fungsinya sebagai penjaga konstitusi.